Memang cukup tabu sih ya kalau kita katakan seperti.
Kalau Prabu melihat ini semua, apalagi sudah menjadi ayah,
Seberapa dini Prabu tuh mengajarkan
Ya, sebetulnya memang itu dilematis juga.
Saya sebagai orang tua saja kadang-kadang masih sulit untuk memilah-milah.
Mana yang bisa saya sampaikan sekarang, mana yang belum.
Tetapi pertanyaan anak saya usianya 12 tahun ya.
Tentang berbagai macam hal ya yang berhubungan dengan seks itu sudah mulai muncul.
Apalagi dengan zaman sekarang internet bebas.
Mereka bisa mengakses informasi dengan sangat mudah, sangat cepat.
Yang saya khawatirkan adalah ketika mereka punya pertanyaan dan saya nggak bisa jawab.
Dia akan cari di internet sendiri.
Cari sendiri tanpa ada saringan.

Iya, memang faktanya sih memang informasi dan edukasi tentang pendidikan seks pada Indonesia.
Ataupun pada anak di Indonesia ini masih minim.
Menurut Badan Kesehatan Dunia WHO, pendidikan seks sejak dini sebetulnya bisa mencegah terjadinya seks bebas.
Mengurangi tingkat kejadian kejahatan.
Mencegah penyakit menular dan kehamilan.
Yang tidak diinginkan.
Karena sekarang anak-anak jadi bisa tahu begitu ya modus-modus pelecehan seksual pada mereka itu seperti apa.
Karena banyak sekali kejadian pelecehan seksual itu terjadi karena anaknya pun tidak mengetahui apakah ini termasuk pelecehan atau bukan.
Nah, masih banyak orang tua yang bingung, termasuk saya sendiri ya.
Tadi sudah saya katakan bagaimana seharusnya memberikan pendidikan seks yang baik untuk anak.
Membicarakan seks dengan anak.
Buat sebagian besar orang tua adalah hal yang paling menggelisahkan.
Masih banyak orang tua yang beranggapan seks tabu untuk dibicarakan.
Dan lebih baik menghindarinya.
Banyak yang beranggapan membicarakan seks berarti memperbolehkan anak melakukan hal itu.
Kalau di rumah saya sendiri.
Dari anak yang saya yang SMA sampai sekarang yang anak SD kelas.
Itu untuk hal-hal pornografi dia tidak menanyakan.
Karena di situ saya mendidik mereka ya baik dari pendidikan sekolah.
Sekolahnya, untuk di luar sekolahnya ya saya adakan les.
Jadi mereka terfokus dari pendidikan aja.
Jadi untuk ke situ nggak ada.
Padahal saat ini teknologi berkembang begitu pesat.
Anak-anak dapat memperoleh informasi tentang apa saja dengan begitu mudah.
Sementara di luar sana,
Banyak orang berperilaku menyimpang yang berusaha mencari mangsa dengan berbagai cara.
Belum lagi munculnya orang-orang yang salah kaprah menyampaikan pendidikan seks untuk anak.
Kasus buku bacaan berbau pornografi berjudul
Aku berani.
Tidur Sendiri yang diterbitkan penerbit Tiga Ananda di Solo salah satunya.
Pendidikan seks sejak usia dini penting dalam tumbuh kembang anak.
Masalahnya, banyak orang tua yang bingung bagaimana seharusnya memberi pendidikan seks yang baik bagi anaknya.
Kita coba untuk menjelaskan dengan bahasa yang mungkin bisa mereka terima gitu ya.
Memang tidak bisa terlalu detail karena kan mereka juga usianya juga masih terbatas.
Mungkin dijelaskan secara pelan-pelan ya.
Jadi tidak akan bilang, oh saya tidak tahu atau oh kamu tidak perlu mendengar ini.
Cuma mungkin dijelaskan pelan-pelan seperti.
Salah satu yang harus diperhatikan ketika memberikan pendidikan seks untuk anak adalah dengan memberi jawaban yang jujur seputar seks pada anak.
Tentu saja orang tua harus mempertimbangkan kematangan usia setiap anak dan melakukannya secara bertahap sesuai dengan kebutuhan anak.
Julung Sintawati, CNN Indonesia. Ya, jadi pada intinya ini penting, tapi pertimbangan-pertimbangan itu tadi yang akhirnya keluar dari orang tua. Iya, tapi itu memang.
Mau jawab apa juga gitu kan. Mungkin kita bisa berbagi langsung di sini. Sudah hadir di studio. Hai, good morning, Mbak Liz. Good morning. I'm good. How are you? Iya, psikolog anak Mbak Elizabeth Santosa. Kita panggilnya Mbak Lizzie ya di sini. Mbak Lizzie, Mbak Lizzie pasti banyak curhatan juga, saya yakin soal ini.
Tapi kalau kita berangkat nih, kita kan berangkat dialog ini dari yang tadi ya soal buku konten-konten negatif.
Kalau dari kacamata Mbak Lizzie sendiri sebagai psikolog anak, seperti apa sih melihatnya?
iya buku yang kemudian beredar
Kontennya luar biasa.
Saya sudah baca dari awal sampai akhir.
Karena ternyata saya sudah baca dari awal sampai akhir.
Di situ ketika anak itu menemukan ketidaksengajaan rasa sensasinya.
Lalu saat itu ada.
Ibu yang masuk.
Ibu itu tidak panik.
Dia itu menjelaskan dengan pelan.
Dia memberikan alternatif solusi, bagaimana dia menjelaskan.
Ini yang perlu dilakukan orang tua.
Karena ketika orang tua pada kenyataannya mengetahui.
Ini dalam kasus real.
Anak memegang alat kelaminnya panik.
Nah, ini adalah buku tentang pendidikan seksual.
Hanya saja ada beberapa kekurangannya.
Kekurangannya adalah ada di rak buku anak-anak.
Sehingga tidak ada cap bahwa buku ini harus dan wajib dibaca dengan orang tua.
Itu sebetulnya ya.
Yang jadi masalahnya sekarang.
Oke, kita setuju soal itu ya.
Oke, nanti kita akan coba lagi bahas lebih dalam ya.
Sekarang kita akan jeda lagi.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Ini penting sekali untuk kita semuanya ya.
Untuk sama-sama kita perhatikan.
Ya, tetap bersama kami di Good Morning.
Oke, masih bersama kami di Good Morning.
Dan kita masih berbicara seputar
Bagaimana caranya kita menyampaikan tentang pendidikan seks tadi itu kepada anak?
Karena saya orang tua dan saya juga mengalami apa namanya.
Dengan cara apa, lewat media seperti apa?
Apalagi di zaman sekarang ini nih, Mbak.
Memang saya bisa memahami sih ya.
Kita udah keluar keringet dingin dulu nih.
So, sebelum Anda melakukan pendidikan seks,
Anda harus tahu konten apa yang diberikan.
Dan kira-kira mempersiapkan beberapa pertanyaan yang mungkin muncul.
Yang kedua adalah kalau anaknya masih kecil, media.
Nah, kalau buku ini kita gunakan.
Dengan benar untuk pendidikan seks yang dilakukan oleh orang tua.
Buku tersebut yang kita bicarakan itu bisa menjadi media.
Masuk ke anaknya.
Mama punya cerita.
Jadi ada seorang anak kecil.
Nah, itu dia.
Jadi dengan pembimbingan bisa dijadikan media.
Atau pakai hand puppet.
Tapi yang pasti artinya yang bisa harus dikontrol.
Berarti jangan panik dulu.
Tapi kalau kita bicara soal usia,
Seberapa dini memang kita bisa mengajarkan anak?
Fakta membuktikan bahwa usia 2-3 tahun.
Di bawah 7 tahun.
Itu ada rasa ingin tahu yang besar.
Rasa ingin tahu termaksud organ tubuhnya.
Jadi kalau ada anak kecil tiba-tiba.
Main dokter-dokteran gitu ya.
Punyamu, punyaku mana?
Kita sudah panik.
Padahal itu dalam ranah bahwa itu masih normal.
Mereka ingin tahu.
Mereka pengen tahu apa sih bedanya.
Why yours are different sama saya punya?
Nah, tapi kalau ranah di dalam sejauh mana.
Rasa ingin tahu anak ini sudah mulai berbahaya.
Orang tua perlu ada alarm di sini.
Mereka memperagakan suatu gerakan atau hubungan yang memang itu.
Untuk orang dewasa.
Dia dapat dari film.
Dia dapat dari melihat langsung.
Kalau memang sudah ada ranah adiksi.
Ketika kita memberitahu adek.
Jangan dipegang lagi alat kelaminnya.
Dia tidak bisa menahan diri.
Atau mengendalikan dirinya.
Sehingga terus dipegang.
Nah, itu masuk ke sudah saatnya ke psikolog atau ke counselor.
Jadi sebetulnya ini masalahnya lebih kepada orang tuanya begitu ya.
Yang reaktif gitu kan.
Nah, tapi pertanyaannya begini sebetulnya.
Ini yang saya temukan di apa ya?
Keseharian, apalagi dengan masyarakat kita gitu.
Adalah memang penting nih kita kasih sedini mungkin.
Dulu juga kita nggak dikasih seperti itu dan aman-aman aja gitu loh.
Sekarang kenapa harus ini jadi bahasan yang penting?
Dulu aman-aman aja dikarenakan ilmu pengetahuan atau sains juga berkembang.
Apalagi dalam ilmu psikologi.
Perkembangan manusia itu kan selalu baru.
Setiap hari kita selalu dapat apa namanya ilmu baru.
Cuman kita terbiasa dengan mindset yang lama.
Bukannya saya mengatakan mindset lama itu salah.
Tapi kan maksud saya karena juga dunia kan berubah.
Ya kan dulu kan kita nggak ada media digital.
Ya kan, exposure kita terhadap konten pornografi.
Terhadap pendidikan yang sesat.
Dari website.
Segampang sekarang ya.
Berarti pertahanan kita harus lebih tangguh lagi sebagai orang tua.
Karena mungkin merangkai untuk menjawab itu menjadi PR yang cukup besar ya.
Mbak Lizzie juga tadi mengatakan kita harus buat satu skenario.
Kira-kira anak-anak kita ingin bertanya seperti apa.
Nah, mungkin Mbak Lizzie bisa membantu kita semua ya.
Ada beberapa video yang nanti kita akan sampaikan.
Ini satu rekaman yang juga didampingi oleh orang tuanya.
Direkam bersama dengan anaknya.
Anaknya memang benar-benar bertanya soal itu.
Kita coba tampilkan.
Harus seperti apa kita menjawabnya.
coba kita lihat dulu pertanyaan pertanyaan berikut ini
Kenapa dada wanita lebih besar daripada dada laki-laki?
Ayah, kenapa sih cowok-cowok itu pada suka ngintip aku pas lagi pakai baju?
Kenapa sih aku tidak boleh memegang dada temanku yang wanita?
Itu dia ya.
Ada tiga pertanyaan.
Semuanya kalau langsung.
Saya yakin sekali adik-adiknya bertanya dari hati.
Kita mau langsung diskusi.
Kalau jadi orang tua itu gimana tuh jawabnya?
Harus seperti apa saat kami menjawabnya?
Sejauh mana pengetahuan biologi Anda?
Kalau ngomongin gajah betina sama apa namanya jantan kan lebih banyak betina.
dan nggak cuma cuman gajah

gajah itu lebih banyak
gajah itu lebih banyak
gajah itu lebih banyak
gajah itu lebih banyak
Itu kan banyak betina lebih besar.
Karena mereka harus punya space misalnya untuk mengandung dan sebagainya.
Dan banyak perilaku-perilaku hewan yang perlu kita juga perlu kita ketahui.
Nah, itu satu.
Sejauh mana kita tahu mengenai dunia hewan?
Nah, jadi artinya biologi kita juga harus bagus.
Anatomi, pengetahuan anatomi kita juga harus bagus.
Kita bisa Google dulu sebelum menjawab.
Nah, yang kedua tadi mengenai masalah kenapa sih kita nggak boleh pegang dada teman wanita?
Sesungguhnya juga anak kecil.
Wanita juga bilang, anak kecil perempuan bilang, kenapa sih aku nggak boleh pegang alat kelamin laki-laki?
Saya sudah bicarakan ini sama anak saya.
Saya katakan bahwa ada bagian-bagian tertentu yang very sensitive.
Nah, ketika sensitif, saya sentuh tangan dia.
Mohon maaf gitu saya sentuh.
Nah, ada yang lebih sensitif lagi.
Dan itu bagian yang ditutup.
Kalau anak perempuan saya katakan tidak boleh pegang penis laki-laki ataupun kesenggol.
Karena bisa dia saya sebut namanya disebut ereksi.
Wah, dia ereksi.
Dia nggak kaget.
Itu ketika ada aliran darah di situ sehingga alat kelamin jadi mengeras.
Di situ artinya udah kamu tidak boleh mendekat.
Jadi saya menjelaskannya dengan ranah sistem pendidikan.
Dengan pola pikir pendidikan.
Tidak ada kemesuman di situ.
Nggak mesum juga gitu.
Cuman kita kalau bicara soal ini, aduh, nanti kalau dia pengen coba, it's
Anak kecil nggak kepikiran sampai ke sana.
Mereka hanya ingin memuaskan rasa ingin tahu.
dan juga yang paling penting sebetulnya ini juga mbak
Selain masalah apa namanya keingintahuan anak ya.
Sekarang ini dari beberapa kasus pelecehan seksual terjadi sama anak.
Itu mostly karena anaknya nggak tahu bahwa dia itu sedang dilecehkan gitu.
Oleh orang-orang dewasa.
Dengan modus yang luar biasa canggih sekarang ini.
Dari Anda sendiri melihatnya seperti apa?
Itu benar sekali.
Jadi ada dua macam pendidikan mindset yang kita perlu tanamkan kepada anak.
Satu dari segi kesehatan.
Satu, yang kedua dari segi norma.
Nah tadi dia, kenapa sih alat kelamin atau bagian dada ditutupi?
Kenapa sih? Nggak boleh gitu ya. Hal ini Dikarenakan
Nah, itu kita bisa jelaskan kepada anak sesuai dengan usianya.
Begitu. Karena itu bagian-bagian sensitif.
Dan kalau nggak boleh dibuka publik deh.
Kenapa? Kan ditutup deh.
Makanya kalau dibuka publik, orang-orang akan melihat.
Orang-orang kan membicarakan.
Mereka kan masih bingung.
Kita berikan namanya analogi.
Kamu tahu malu nggak kalau adek misalnya jatuh di mall terus everybody semua ngelihat?
Kurang lebih seperti itu.
Nah, tadi kalau misalnya kita coba coba nih ya.
Kalau Mbak Lizzie sebagai orang tua menjelaskan kepada anak gitu.
Ini sudah masuk ke apa namanya hal yang tidak boleh dilakukan sama orang dewasa kepada kamu gitu.
Di sekolah-sekolah apalagi kita tahu seperti apa.
Nah, harus seperti apa cara menjelaskannya?
Apa saja yang harus dijaga oleh anak kita untuk tahu bahwa ini nggak benar nih gitu?
Nah, Mas Prabu, kalau kita bicara anak agak sulit, kenapa?
Karena saya harus tahu anaknya usia berapa.
Anggap saja pra remaja ya.
Kalau pra remaja sekitar sekarang 9, 10 sudah masuk ya.
Atau anaknya Mas Prabu tadi dikatakan.
Saya melihatnya adalah melihat kemampuan kognisinya.
Biasanya saya suka ngetes sejauh mana mereka tahu.
Bagaimana kita
Udah kenal dating belum?
Kalau anak kecil ketika bilang.
Oh enggak, saya nggak ngelihat itu, Mam, formulir.
Oh, itu jenis kelamin.
Berarti artinya kita juga harus tahu dia lagi ngebaca itu loh di koran.
konteksnya apa saat itu ya
Konteksnya apa exactly, Mas Prabu?
Tapi kalau remaja saya akan coba tes dia sejauh mana dia tahu mengenai dating, pacaran dan sebagainya.
Kalau mereka nggak tahu terlalu banyak, saya biasanya ngomong apa adanya.
Saya selalu bicara apa adanya.
Dari wanita dan laki-laki dengan sistem reproduksi yang ada.
Yang kita juga pernah pelajari di waktu kita sekolah.
Sekolah pelajaran biologi juga.
Juga saya menanamkan lagi selain masalah kesehatan dan reproduksi.
Saya juga memberikan mereka yang namanya norma.
That mom and dad itu kamu bisa ada because of love.
Karena ada kasih di situ.
Kalau cuma reproduksi itu kayak itu doggy.
Itu dunia binatang.
Tapi manusia yang membedakan manusia dengan binatang adalah we have brain and we have love. Ya.
So that's why tidak boleh dilakukan oleh orang stranger atau orang asing yang kita nggak kenal.
Bisa dijelaskan seperti itu ya sebetulnya.
Mas Prabu gimana? Udah siap?
Jelasin buat di rumah nanti.
Saya juga pernah mendengar nih, Mbak Lizzie.
Ada yang bilang mengatakan mengajarkan anak jangan pakai kata jangan.
Tidak boleh pakai kata tidak.
Tetap bersama kami di Good Morning.
Dalam perilaku anak yang mungkin menjadi abnormal gitu. Kalau misalnya anak kita menemukan konten yang seperti itu, baik itu pornografi atau kekerasan atau kata-kata yang kasar, kata-kata yang jorok ya maaf, efek ke depannya untuk anak-anak apa gitu.
Dan kita cara menanggulanginya bagaimana kalau memang anak itu sudah masuk ke dalam.
Atau anak itu udah baca misalnya.
Gimana cara untuk mengatasi dari pergaulannya.
Baik pergaulannya, baik pendidikannya.
Terus untuk masalah sek-seknya juga.
Ibaratkan kita harus waspada gimana caranya gitu.
Ya, itu dia kira-kira kekhawatirannya orang tua.
Beberapa pertanyaan dari orang tua.
Harus seperti apa tuh Mbak? Dijawabin satu-satu tadi.
Nggak satu-satu ya.
Tapi secara garis besar.
Mas Prabu, tadi kita kan bicara juga tadi pada saat commercial break gitu ya enggak.
Tentang bagaimana kalau anak kita terpapar konten pornografi.
Itu dia, makanya ini saya masih bingung loh.
Bahkan mungkin untuk jelasin apa itu porn aja saya masih bingung. Oke, tadi saya
Saya ceritakan kepada Mas Prabu pada saat kita commercial break.
Bahwa kenapa nggak kita katakan fakta kepada anak?
Adek tahu nggak, dalam pornografi itu nggak ada yang real.
Tidak ada kasih.
Tidak ada kasih sayang ya.
Mereka aktor sedang bermain-main dengan alat genital.
Ada beberapa efek yang tidak nyata begitu.
Berbeda dengan nanti kalau adik.
adik kita misalnya yang remaja ya
Kita bukan bicara anak di bawah 12 tahun ya.
Ini bicara untuk anak remaja.
Kita katakan bahwa kamu tahu dalam berpasangan.
Kamu tahu rasanya suka.
Nah, itu dia.
Nah, itu dalam pornografi itu tidak ada.
Tidak ada sayang.
Tidak ada apa.
Bagaimana rasanya kalau mama ini masak sama kamu tapi tidak pakai hati?
Ada yang mau diperlakukan kayak gitu?
Ya, itu dia.
Hubungan itu dilakukan pada saat dewasa ketika kamu sudah menemukan cinta.
Ketika itu sudah disahkan.
Di situ kamu akan menemukan suatu kebahagiaan sejati.
Jadi di situ kenapa pornografi itu merusak.
Jadi norma-norma juga disatukan dengan apa namanya logic gitu ya.
Terus kita jelaskan sama anak-anak.
karena memang sekarang ya
Yang kayak gitu sih, Prap.
Daripada bilang apa, Prabu?
Komunikasinya untuk anak gitu kan.
Biasanya itu lebih mudah.
Mau anak kecil.
Mau anak besar.
Cari waktu yang nyaman.
Kayak gimana sih misalnya?
Jangan pada saat kita sibuk bekerja.
Saat kita tidak kerja atau ada waktu lagi ngomong di mobil.
Kitanya juga udah tenang.
Kita udah mempersiapkan.
Ya. Kalau kita kan kerja atau on camera.
Lebih bagus seperti apa?
Kalau anak laki-laki sama bapaknya atau bisa sama ibunya?
Kalau bisa sih selalu sama gendernya.
Laki-laki dengan ayah.
Ibu dengan anak perempuannya.
Nah, ini kalau misalnya.
Itu bagus nih.
Kita bisa coba untuk siapin jawab.
Apakah kita harus memulai?
Untuk membicarakan itu atau seperti apa?
Memang tidak hanya ada dua.
Seperti tadi kita lihat ya.
Ya, ada dua.
Memang karena secara faktanya.
Anak-anak itu pasti ada rasa curious.
Apalagi pada saat mereka remaja.
Hormonal dan sebagainya.
Ada ketertarikan dan identifikasi seksual mulai ada itu pasti.
Kalau nggak bertanya dia takut.
Atau memang karena dia tidak mau bicara.
Atau memang anak ini ya ada bermasalah.
Dalam artian dia perlu penanganan.
Jarak juga.
Ataupun juga komunikasi yang tidak baik.
Nah, jadi kalau memang tidak harus menunggu anak bertanya.
Kita sudah mempersiapkan.
Kita menyeting itu.
Pada saat makan santai aja.
Dan jangan panik kalau mereka bertanya.
dan kita tidak siap dengan mereka
Tidak siap dengan pertanyaan itu.
Yang saya anjurkan adalah.
We'll find out later together.
Nanti kita cari tahu solusinya.
Kita lanjutin lagi sesi kita nih.
Curhat-curhat mami sama anaknya.
Dengan begitu juga.
Orang tua juga ya.
Jadi anak hanya mencari orang tua.
Untuk mencari tahu jawabannya.
Bukan lewat googling.
Bicara itu sama.
Kalau kita nggak menciptakan itu.
anaknya dapat dari mana
Anaknya dapat dari mana? Iya, saya setuju. Bagaimana kita mengharapkan akan
Kalau Anda tidak menciptakan itu.
Mbak Lis dan juga Daniar.
Tadi kan kita sama-sama.
Coba menghubungkan ya.
Perbincangan kita hari ini.
bahwa perbincangan seperti ini
Bisa mengurangi kejahatan seksual.
Atau pelecehan seksual.
Kenapa itu penting?
Ya kita tahu.
Dan juga kejahatan seksual.
Pada anak itu.
Masa depan anak-anak itu sendiri.
Iya, untuk itu diperlukan edukasi.
Yang tepat juga dari orang tua nih ya.
Tentang pencegahan kejahatan seksual.
Pada anak sejak dini.
Nah, ini bagus.
Nah, ini ada beberapa hal.
Yang perlu diajarkan.
Oleh orang tua.
Dari mereka sendiri.
Ketika tidak berada.
Dalam pengawasan orang tua.
Berapapun ya Mbak Lizzie ya.
Ada empat bagian tubuh anak.
Yang tidak boleh dilihat.
Bisa dilakukan dengan cara ini juga ya.
Nah, bagian tubuh tersebut.
Hanya boleh disentuh.
Oleh orang tua sendiri.
Ketika sedang memandikan.
Sehabis buang air besar.
Serta saat anak.
Dengan pendampingan orang tua.
Ya, dan juga ajarkan.
Jika ada orang lain.
Yang menyentuh bagian tubuhnya.
Yang tadi sudah disebutkan.
Bagian mana yang tidak boleh.
Atau disuruh membuka baju.
Atau bila ada orang lain.
Menunjukkan bagian tubuh.
Dan juga jika Anda menunjukkan
Ataupun jika ada yang menunjukkan.
Harus berani ya.
Tidak atau tolong ya.
Nah, lalu jika ada orang
Ajarkan pada anak.
Anda untuk berlari.
Ke kawasan yang ramai.
Tolong berulang kali.
Lalu segera mungkin.
Mengatakan kepada orang tua.
Atau orang dewasa.
Di sekitar tempat.
Dengan diberikan edukasi.
Anak-anak bisa melindungi dirinya.
Dari kejahatan seksual.
Bila sedang tidak dalam pengawasan.
Misalkan saja di sekolah.
Rasanya akan aman.
Kalau seperti ini ya Mbak Lizzie.